Sudah 34 hari berlalu sejak kematian dua mahasiswa Universitas Halu Oleo, Randi dan Muhammad Yusuf Kardawi.
Namun pelaku penembakan terhadap Randi belum juga terungkap.
Sebelumnya 6 orang polisi divonis bersalah dan dijatuhkan hukuman disiplin.
Karena terbukti membawa senjata api saat mengamankan aksi unjuk rasa di Sulawesi Tenggara pada 26 September lalu.
Keluarga Randi kini menggantungkan harapan kepada Kapolri baru untuk segera mengungkap kasus ini dan mengadili pelakunya.
Kematian Randi dan Yusuf Kardawi, dua mahasiswa Universitas Halu Oleo yang meninggal dalam demonstrasi mahasiswa.
Di gedung DPRD Sulawesi Tenggara, Kota Kendari, September 2019 lalu masih menjadi misteri.
Sudah 34 hari berlalu sejak kematian keduanya, namun polisi belum juga dapat mengungkap siapa pelakunya.
Keluarga Randi kini menggantungkan harapan kepada Kapolri baru untuk segera mengungkap kasus ini dan mengadili pelakunya.
Kakak Randi Fitrianisa.
Ali mengaku kecewa dengan Mabes Polri yang dinilai lambat mengungkap kasus penembakan terhadap adiknya itu.
Permintaan saya terhadap Kapolri baru ini, usutlah kasus ini setuntas-tuntasnya agar pihak keluarga juga ini dapat keadilan.
Pelaku penembakan adik saya ini sudah 34 hari lebih ini belum ditemukan pelakunya siapa, belum diungkapkan siapa pelakunya.
Kemarin itu sempat
Mabes Polri datang, misalnya melalui via telepon, mereka itu menjanjikan saya untuk diangkat sebagai PNS.
Tapi saya sudah menyatakan sikap, saya tidak mau diangkat sebagai PNS untuk menggantikan nyawa adik saya.
Saya tegaskan sekali lagi, saya tidak mau.
Sebelumnya, Kepolisian Daerah Sulawesi Tenggara memvonis 6 anggota polisi terbukti bersalah membawa senjata api.
Saat mengamankan aksi unjuk rasa mahasiswa di kantor DPRD Sultra, Kamis 26 September 2022.
Keputusan yang dibuat pada Senin 28 Oktober 2019 ini diambil setelah keenam polisi melalui serangkaian sidang disiplin, divisi profesi dan pengamanan.
Keenam polisi tersebut dijatuhi hukuman berbeda dari mulai penundaan kenaikan pangkat selama setahun hingga ditempatkan dalam ruang khusus selama 21
Satu hari. Intinya dia melanggar SOP. Dalam SOP.
Itu dalam penanganan unjuk rasa tidak diperbolehkan membawa senjata api.
Sidang disiplin itu sendiri tidak memutuskan apakah keenam polisi ini sebagai pelaku penembakan yang menyebabkan mahasiswa Universitas Halu Oleo Randi meninggal dunia saat aksi unjuk rasa berlangsung.
Hingga kini polisi masih melakukan uji balistik terhadap proyektil peluru yang ditemukan di lokasi tertembaknya Randi.
Setali tiga uang, penyebab meninggalnya Yusuf Kardawi hingga kini juga belum menemukan titik terang.
Zainal Ishak, Kendari, Sulawesi Tenggara.